Sementara banjir besar yang melanda daerah Pakal, Surabaya kini mulai surut.
Sejumlah guru mulai membersihkan kelas dari lumpur dan sampah.
Sedangkan di Gresik, aktivitas warga kembali normal seiring banjir yang juga mulai surut.
Banjir yang merendam kawasan Sumberrejo Pakal, Surabaya sejak Sabtu kemarin kini mulai berangsur surut.
Namun aktivitas warga belum sepenuhnya berjalan normal.
Warga masih harus membersihkan rumah dari lumpur dan sampah.
Sementara di Sekolah Dasar Sumberrejo 1 Surabaya, aktivitas proses belajar mengajar masih terganggu.
Para guru membersihkan lumpur dan sampah di tiga kelas yang sebelumnya terendam banjir.
Sedangkan siswa masih banyak yang belum masuk sekolah.
Saat ini masih memang banjir, jadi anak-anak ini masih ada yang masuk, ada yang tidak masuk, Mbak.
Soalnya apa ya, kadang ke sini takut anak-anak, soalnya akses sana juga masih banjir.
Guna mempercepat surutnya banjir, warga perumahan mewah di kawasan Sumberrejo Pakal
Fungsikan dua pompa air milik swadaya warga.
Pompa air ini mampu menyedot air 4.600 liter air per menit hingga 6.000 liter per menit yang dibuang langsung ke aliran sungai.
Sementara itu banjir yang menggenangi 3.091 rumah warga dan lebih dari 1.000 hektar sawah di tiga kecamatan yaitu Cerme, Benjeng, dan Menganti Kabupaten Gresik berangsur surut.
Salah satu desa yang hingga kini masih tergenang banjir adalah Desa Boboh, Kecamatan Menganti.
Rumah warga masih tergenang banjir setinggi 25 cm.
Meski banjir mulai surut, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Gresik masih memberlakukan status tanggap darurat.
Selasa siang BPBD distribusikan 1.000 nasi bungkus untuk korban banjir.
Selain itu, Pemkab Gresik berharap dan meminta kepada warga agar lebih tanggap darurat apabila terjadi banjir susulan.